tempat itu tidak bagus
gak bagus pak ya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
pasar ikan modern palembang diharapkan bisa menyerap tiga ratus sampai empat ratus tenaga kerja